Hani dituntut untuk terus kreatif dan inovatif agar dapat bersaing.
Khususnya media online yang menjamur.
Kalau kita bicara mengenai emas zaman dulu ini perhiasan.
Kalau misalkan baru suntikan pertama itu terus PCR.
Dame kan di Indonesia Patriots dia sering drive ke dalam gitu kan.
Koin emas itu koin emas muncul di 700 sebelum Masehi.
Kalau orang seperti itu biasanya kecenderungannya.
Hal yang belum tersadarkan.
Itu kita juara. Jadi kayak udah ngerasa di atas angin banget kan.
karena rasanya yang mirip seperti nasi sorghum cocok dipadukan dengan lauk apa saja
Tapi paling tidak yang terbuka itu kita belum lihat.
Karena atlet pasti bisa jadi artis juga. Kalau udah redup pasti jadi artis.
Acaranya itu sangat bagus karena kita bisa melihat historinya ya.
Di sisa seri ini mereka main kayak gitu ya.